Seorang petugas suku dinas Perhubungan Jakarta Timur dikeroyok sekelompok orang saat merazia parkir liar di Jalan Paus Rawamangun, Pulo Gadung, Jakarta Timur, Rabu siang.
Kelompok orang yang mengeroyok itu tidak terima mobilnya diderek petugas.
Dari video amatir, tampak petugas Dinas Perhubungan cekcok dengan sekelompok orang.
Mereka menolak mobil mereka diderek petugas.
Tidak berapa lama, kelompok itu memukul petugas.
Selain itu, mobil yang telah diderek petugas sempat diangkat dari mobil derek.
Aksi pengeroyokan tersebut kini dilaporkan ke Polsek Pulo Gadung, Jakarta Timur.